Juta. Masalah kecil kok. Tapi yang saya ingin tahu, selain bunga, keuntungan apa lagi yang saya dapat? Seperti yang bos tahu, kalau peminjam belum bisa melunasi utangnya, maka peminjam harus membayar bunganya tiap bulan.
Kalau dia belum bisa membayar bunganya, maka bunga itu akan terus berbunga, berbunga, dan berbunga lagi.
Nah, di situ, Bos, keuntungan kita.
Sekarang kita makin kaya, Bu.
Dengan uang ini, Bapak bisa melunasi hutang-hutang Bapak sama Pak Indra.
Dan juga kita bisa membeli rumah yang lebih bagus dari ini.
Dan kalau ada uang sisanya, Bapak mau beli mobil.
Ibu senang, Pak, kita bisa maju seperti sekarang ini.
Tapi jangan terlalu berlebihan.
Lebih baik uangnya kita tabung untuk masa depan anak kita.
Itu urusan nanti, Bu.
Sekarang saatnya kita menikmati hasil kerja keras kita.
Ya kalau menurut Bapak itu bagus, ya Ibu nurut aja deh.
Cuma segini doang nih, Mas.
Kalau cuma segini doang buat Mona shopping nggak cukup, Mas.
Ya habis, uang Mas cuma segitu.
Kalau kayak gini caranya Mona nggak tahan.
Mona pengen jadi orang kaya.
Mona, kamu pengen jadi orang kaya?
Saya ingin melunasi semua hutang-hutang saya, Pak.
Ini sertifikat Bapak.
Saya juga terima kasih banyak, Pak.
Ini rumah baru kita.
Untuk gantiin rumah kita yang dulu yang kecil dan sempit.
Nih, Bos.
Kata Mas Bobi, bakso buatan Mas Amir enak ya?
Sayangnya udah habis, padahal Mona sengaja ikutan ke sini karena pengen nyobain baksonya Mas Amir.
Ya, kalau gitu besok datang sini lagi aja.
Tapi kalau untuk Mona baksonya yang khusus ya.
Oh ya, Bob. Tadi telepon mau bahas bisnis baru.
Apaan tuh, Bos?
Gini Bob, saya mau jadi rentenir, makanya saya butuh bantuan kamu.
Oh, itu masalah gampang.
Kita masih ada urusan.
Oke, Mona bisa naik taksi.
Ini, Bu, yang terakhir.
Bapak pasti senang hari ini Ibu masakin makanan kesukaannya.
Ini kamu taruh situ ya.
Minimal kita harus punya modal 50 juta.
Masalah kecil kok.
Tapi yang saya ingin tahu, selain bunga, keuntungan apa lagi yang saya dapat?
Seperti yang bos tahu, kalau peminjam belum bisa melunasi utangnya,
Maka peminjam harus membayar bunganya tiap bulan.
Kalau dia belum bisa membayar bunganya.
Maka bunga itu akan terus berbunga, berbunga, dan berbunga lagi.
Nah, di situ, Bos, keuntungan kita.
Belum lagi kalau kita menyita barang-barang berharga mereka.
Ternyata kamu lebih tahu dari saya.
Padahal saya pernah pinjam uang dari rentenir.
Saya nggak pernah telat membayar bunganya.
Saya nggak tahu itu soal bunga, berbunga dan berbunga.
Itu dia bawa pulang.
Yuk kita siap-siap yuk. Sebentar lagi kita makan soalnya Bapak udah pulang.
Pak, makan dulu, Pak. Ibu udah masakin masakan kesukaan Bapak.
Nanti aja. Bapak mau ngitung uang dulu.
Bawel banget sih. Bapak nggak lapar?
Ida merasa kalau Bapak lebih mentingin uang daripada kita.
Hus, kamu nggak boleh ada pikiran kayak gitu.
Bapak pasti lebih peduli sama kita daripada sama uang.
Sekarang kamu makan ya.
Di sini prosesnya sangat mudah.
Nggak perlu pakai jaminan segala.
Saya bisa kasih pinjam sekarang.
Tapi lu yang benar, ha?
Kalau lo bikin masalah, lo urusan sama gue. Hah?
Tenang aja Mas Bobi, saya jamin kok.
Kalau begitu, tolong dihitung dulu.
Udah pas, Pak Bos.
Baiklah, sekarang tolong ditandatangani surat peminjaman ini.

apa yang kamu inginkan dari saya
apa yang kamu inginkan dari saya
Ibu nggak suka Bapak jadi rentenir.
Niat Bapak kan baik.
Bapak cuma ingin membantu orang yang sedang memerlukan uang.
Ibu senang kalau niat Bapak tulus membantu orang yang susah.
Tapi kalau Bapak menuntut bunga sebesar itu,
Sama aja, Pak, Bapak seperti perlahan-lahan mencekik mereka.
Bapak kan gak memaksa mereka, Bu.
Kalau mereka mau.
Mereka harus bisa mengelola uang pinjaman itu dengan baik.